Kita ke informasi lain, selebgram Rahel Vennya penuhi panggilan pemeriksaan oleh Subdit Keamanan Negara Polda Metro Jaya sebagai saksi dalam kasus kabur dari karantina.
Selain Rahel, teman dekat dan manajer Rahel juga turut diperiksa pada Senin pagi.
Rahel Fenya tiba di Mapolda Metro Jaya sekitar pukul 8.50 waktu Indonesia Barat.
Oleh kuasa hukumnya didampingi dan ini merupakan pemeriksaan kedua bagi Rahel Vennya sebagai saksi dalam kasus kabur dari karantina.
Saat berjalan menuju ruang pemeriksaan, Rahel Vennya memilih bungkam ketika dicecar sejumlah pertanyaan oleh awak media.
Kuasa hukum Rahel Vennya, Indra Raharja, mengatakan tidak ada persiapan apa pun yang dilakukan oleh kliennya termasuk penanganan kasus tersebut dan juga sudah naik ke tingkat penyidikan.
Selain Rahel, teman dekat beserta manajernya juga turut diperiksa oleh penyidik.
Subdit Keamanan Negara Polda Metro Jaya.
Diketahui Rahel Vennya kabur dari kewajiban karantina setelah berlibur ke luar negeri dan setelah melakukan serangkaian penyelidikan dan meminta keterangan sejumlah saksi.
Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya menaikkan status kasus tersebut menjadi penyidikan.
Hari ini jadwal pemeriksaan Rachel dan kawan-kawan ya, dalam tahap penyidikan.
Jadi saya belum bisa share apa-apa.
maksudnya ini karena masih dalam penyidikan
Masih dalam proses penyidikan. Pak Rachel dan kawan-kawan berarti sama manajer dan juga kekasih Kak Rachel? Ya.
Teman dekat aja, jadi manajernya sama teman dekat itu saja.